Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka bicara soal Prabowo yang meminta Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono menyiapkan kader terbaiknya.
Gibran menyebut hal itu masih dibicarakan lagi.
Gibran menegaskan soal siapa yang masuk kabinet masih terus dibahas.
Akan ada waktu untuk menentukan siapa yang dipilih menduduki jabatan menteri dan pejabat setingkat menteri sesuai kebutuhan. Monggo, Pak.
Sebelumnya, Presiden terpilih Prabowo Subianto meminta Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono menyiapkan kader terbaik untuk menjadi menteri di Kabinet Prabowo Gibran.
Setelah sempat bertemu dengan Ketua Umum Partai Nasdem, Prabowo Subianto direncanakan bertemu Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri.
Akankah pertemuan ini menjadi sinyal koalisi besar terjadi atau PDIP tetap berada di oposisi?
Ketua Tim Kerjasama Strategis Prabowo Gibran,
Bahlil Lahadalia menyebut akan ada partai politik yang bergabung ke dalam Koalisi Indonesia Maju.
Menurut Bahlil, partai yang akan bergabung memiliki ciri khas berwarna sejuk.
Bahlil juga menyebut perbedaan pilihan politik antara Prabowo dan Surya Paloh hanya sebatas pertarungan di dalam Pilpres.
pilihan politik antara partai nasdem dan surya paloh adalah berbeda
Sinyal Partai Nasdem yang akan bergabung ke koalisi Prabowo Gibran muncul setelah Prabowo berkunjung ke Nasdem Tower Jumat pekan lalu.
Namun Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh berdalih peluang partainya bergabung ke koalisi Prabowo Gibran masih 50%.
Tapi direspon gimana, Pak? Pak Paloh kemarin mengatakan bergabung dengan pemerintah bukan prioritas. Artinya nanti setelah Oktober kalau diajak sama Pak Prabowo akan bergabung.
akhirnya nanti setelah oktober kalau diajukan pak prabowo akan bergabung dengan
Pak tidak mau khawatir mengembosi upaya di MK, Pak. Nah, ini kita lihat. Ketua DPP.
Daniel Johan mengaku partainya belum ada komunikasi dengan koalisi Prabowo Gibran terkait tawaran berkoalisi.
Daniel menyebut partainya saat ini masih fokus.
Fokus terkait hasil rekapitulasi KPU.
Kami memang belum membahas apakah akan masuk ke dalam koalisi atau tetap di luar.
Karena kami akan menunggu final dulu dari kerja-kerja tugas-tugas dari tim hukum Amin.
Mudah-mudahan tim hukum Amin berjalan lancar dan bisa mewujudkan keadilan masyarakat yang saat ini sedang kita perjuangkan.
Koalisi Indonesia Maju yang terdiri dari Golkar meraih 102 kursi, Gerindra 86 kursi, PAN 48 kursi, sementara Demokrat 44 kursi.
Jika dijumlahkan, koalisi Prabowo Gibran hanya menguasai 48% lebih kursi di DPR RI.
Saat ini hanya PDI Perjuangan satu-satunya partai politik yang menyebut siap beroposisi.
Namun, Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto tidak menutup kemungkinan adanya pertemuan antara Prabowo dan Megawati. Dalam pemerintahan maupun di luar pemerintahan merupakan